Nantikan Games Plus Competition segera.
Pesan dari Pak Andika, selain karyawan dilarang masuk, Pak.
Dengerin saya ya.
Saya ini partner penting bisnisnya Pak Andika.
Kamu mau saya bilang Pak Andika supaya kamu dipecat?
Pak, jangan dibiarin masuk, Pak.
Pak, orang ini orang jahat.
Jangan dibiarin ketemu sama papa.
Eh, dekat.
Atau dia saya sakitin.
Mas tolong, Pak.
Yasmin udah nyampe belum ya?
Bapakmu akan tahu.
Kebenaran tentang istrinya.
Papa nggak boleh tahu soal ini.
Gue harus kejar dia.
Tolong kejar mobil itu ya.
Itu bukannya Wulan ya tadi?
Malah pergi sih?
Gimana bang, jadi turun gak ini?
Gak usah bang, kita kejar motor yang tadi aja ya.
Oh yaudah oke. Ya.
Kayaknya ada yang ngikutin aku.
Ini cuma kebetulan aja atau?
Atau memang dia ngikutin aku ya?
Bang, ikutin ya.
Pokoknya ikutin terus ya, jangan sampai kelewatan, apalagi ketinggalan.
Tapi tetap jaga jarak.
Jangan biarkan orang itu bilang semuanya ke papa.
Aku mohon ya Allah.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Masa pagi-pagi gue udah nongol di rumah sakit buat ngejukin ibunya Karin.
Aduh.
ini udah berapa
Ya.
Bodo amat ah.
Emang jenguk dapet dosa apa?
Eh, yang seharusnya tanya tuh saya.
Kamu ini siapa?
Oh, Ibu Rena. Ibu Rena sudah pulang tadi pagi, Mas.
Oh, udah pulang? Iya.
Yaudah deh, kalau gitu saya samperin ke rumahnya aja.
Kamu perhatikan orang di mobil itu.
Dari tadi ngikutin saya.
Kalau bukan karyawan sini, kamu usir aja ya.
Selamat pagi, Pak.
Mau ketemu sama siapa, Pak?
Dengan Pak Andika.
Selain karyawan dilarang masuk, kata Pak Andika.
Jangan lancang kamu ya.
Saya ini partner bisnisnya Pak Andika.
Pesan dari Pak Andika.
Selain karyawan dilarang masuk, Pak.
Dengerin saya ya.
Saya ini partner penting bisnisnya Pak Andika.
Kamu mau saya bilang Pak Andika supaya kamu dipecat?
Pak, jangan dibiarin masuk, Pak. Pak.
Orang ini orang jahat.
Jangan dibiarin ketemu sama papa.
Jangan dekat. Atau dia saya sakitin.
Mendekat.
Keluarganya. Sok jagoan kamu. Udah jatuh ketimpa pohon juga. Lebih baik sekarang Om pergi dari
Bocah siapa lagi sih?
cepet angkat dia
Teman saya. Teman saya harus dibawa ke rumah sakit.
Ketemu lagi kita.
Sama Wulan.
kau berdarah tuh
Roman.

Neng mau ketemu Bapak?
Enggak, saya di sini aja.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Neng.
Makasih ya, Pak.
Roman berdarah lagi.
Pegangan yang kuat.
Sampai Roman kekurangan darah lagi.
Gue gak bakal masuk dan ketemu sama papa.
terima kasih tur alarv